Mulai Jumat ini Pertamina kembali melakukan penyesuaian harga bahan bakar khusus jenis Pertamax, Pertalite, dan Dexlite.
Bagi Anda pengguna bahan bakar ini bersiap-siap merogoh kocek Anda lebih besar lagi.
Pertamina menaikkan harga tiga bahan bakar khusus tersebut Rp150. Kepada cnnindonesia.com, Vice President Corporate Communication Pertamina,
Wianda Pusponegoro menyatakan penyesuaian ini murni merupakan aksi korporasi Pertamina dalam menindaklanjuti perkembangan harga indeks gasolin pada Desember 2016.
Kenaikan harga ini berlaku di seluruh wilayah Indonesia.
Bulan lalu, Pertamina juga telah mengerek harga Pertamax dan Pertamax Plus Rp250.
Dan berikut ini kami tampilkan kenaikan harga bahan bakar khusus yang mulai berlaku pada
berlaku pada enam belas desember dua ribu enam belas
Kita lihat bersama, Pertamax menjadi Rp7.750 per liter, Pertalite menjadi Rp7.050 per liter, dan Dexlite menjadi Rp6.900 per liter.